Dan untuk melihat kemeriahan perhelatan akbar tahunan para pecinta jazz dalam Jakarta International Jazz Festival 2020.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Azalea Pinata.
Selamat sore, Lea.
Lea, bagaimana antusiasme penonton di hari kedua ini?
Baik, Farhanisa, di hari kedua animo penonton sudah mulai terlihat sejak sore hari ketika gerbang untuk masuk ke Java Jazz Festival baru saja dibuka.
Yaitu sekitar pukul 4 sore.
Dan menariknya kemarin saya juga menghabiskan waktu di sini mulai dari pukul 5 sore hingga dini hari.
Dan untuk animo masyarakatnya untuk hari Sabtu bisa dikatakan lebih ramai karena dari pukul 4 sore sudah banyak pengunjung yang mengantri masuk.
Dan menariknya lagi, lebih banyak keluarga yang hadir di festival kali ini.
Karena sebenarnya festival Java Jazz Festival ini mungkin bisa dikatakan cukup ramah dengan keluarga karena beberapa dari 11 panggung yang disediakan.
Beberapa hallnya itu bisa penonton diberikan tempat duduk untuk menikmati acara musiknya dengan duduk di kursi tanpa berdiri.
Sehingga mungkin jika membawa anak kecil, anak bayi ataupun balita itu sangat aman karena mereka bisa menikmati musik sambil duduk.
Tidak perlu berdempat-dempatan dengan penonton lainnya.
Selain itu, sempat ada kekhawatiran terkait dengan adanya outbreak virus corona.
Maka untuk Presiden Direktur PT Java.
Festival Production yang sebagai penyelenggara Java Jazz Festival tahun ini.
Ibu Dewi Gontha, dia mengatakan saat preskon beberapa waktu lalu memang ada kekhawatiran itu.
Namun dia sempat berbincang dengan Menteri Kesehatan Indonesia yaitu Bapak Terawan terkait dengan outbreak tersebut.
Dan dikatakan aman untuk meneruskan adanya salah satu festival musik jazz terbesar di Asia Tenggara ini.
Dan tentu saja dihimbau untuk beberapa penonton untuk menggunakan masker.
Dan tadi juga saya sempat melihat.
Segelintir penonton juga mulai mengenakan masker untuk menonton, untuk menikmati musik jazz yang dimainkan di Jakarta International Expo hari ini.
Selain itu juga di beberapa spot di area konser.
Juga disediakan beberapa lokasi untuk bagi para penonton untuk melakukan cuci tangan dengan hand sanitizer.
Yang sudah sesuai dengan keluaran dari Menteri Kesehatan.
Selain itu, untuk jazznya sendiri, untuk menikmati musik.
Di tahun kali ini Java Jazz Festival keluar dengan tema Redeem Yourself Through Music.
Jadi meskipun sedang ada outbreak atau sedang mengalami masalah pribadi apa pun itu,
Diharapkan penonton yang hadir di Java Jazz Festival bisa untuk sementara sebentar saja bisa menikmati masalah-masalah yang ada di kehidupan sehari-hari.
Lari dari masalah sehari-hari untuk menikmati musik-musik jazz yang dihadirkan kali ini.
Dan tadi sempat dibuka juga dengan penampilan dari salah satu musisi.
Indonesia yang baru, yaitu Andmesh.
Dia tadi sempat menyanyikan beberapa lagu, terutama lagu-lagu cinta dia yang dia tampilkan di hadapan pengunjung yang sudah mengantri sejak sore tadi.
Nantinya di malam nanti sekitar pukul 10 malam akan ada penampilan dari The Jacksons.
Yaitu saudara-saudara dari King of Pop Michael Jackson sendiri.
Yang terdiri dari Tito, Jackie, Jermaine, dan juga Marlon yang sedang melakukan tur memperingati.
ulang tahun yang terdiri dari tito jackie jermaine dan juga marlon yang sedang melakukan tour memperingati ulang tahun
ke lima puluh dari the jacksons sendiri
Mereka nantinya akan menampilkan beberapa lagu hits mereka seperti I Want You Back dan ABC.
Namun bagi penonton yang ingin menonton special stage dari The Jacksons,
Mereka masih harus menambah pembelian tiket lagi, yaitu sebesar 375.000 untuk dapat menyaksikan para punggawa-punggawa atau saudara-saudara dari Michael Jackson.
Kembali ke Farhanisa.
Baik, terima kasih produser lapangan CNN Indonesia.
Azalea Pinata yang melaporkan langsung.